Selasa dini hari, sejumlah atlet Asian Games 2023 tiba di tanah air, di antaranya atlet shooting atau menembak dan e-sport.
Salah satu atlet syuting dari PB Perbakin, Muhammad Sejahtera Dwi Putra, berhasil membawa pulang dua medali emas untuk Indonesia.
Ia berharap bisa ikut kejuaraan Olimpiade di Paris.
Sementara itu, Sekretaris Jenderal PB Perbakin Kolonel Infantri Nova Ismailianto menyatakan,
Akan ada apresiasi bagi atlet yang mendapatkan medali maupun yang ikut kejuaraan Asian Games 2022.
Saya alhamdulillah mendapat medali ini memang harus latihan dengan keras, Pak.
Jadi dan terima kasih juga untuk Perbakin.
Bapak Ketua Umum yang telah memberikan fasilitas yang sangat lebih sehingga kita menjadi juara di Asian Games.
Target ya cita-cita seorang atlet memang Olimpik.
Targetnya di Olimpik.
Dipertandingkan ya, mudah-mudahan dipertandingkan.
Ya, pastinya yang bersifat berjenjang untuk peningkatan mutu hidup atlet selalu kita lakukan bersifat usulan ke pemerintah.
Kemudian yang bersifat
Internal, ketua umum selalu punya cara sendiri untuk memberikan apresiasi.
Dan saya yakin mereka-mereka yang berprestasi ataupun yang hari ini mengikuti kompetisi di Asian Games.
Pasti akan mendapat apresiasi.